Diminta mewaspadai dampak hujan deras yang masih saja terjadi di sejumlah wilayah.
Banjir 1,5 meter merendam permukiman warga di Pangkal Pinang, Bangka Belitung.
Petugas mengevakuasi warga yang rumahnya terendam air di Kelurahan Kampung Bintang, Pangkal Pinang.
Ratusan rumah terendam banjir setinggi 1,5 meter karena jebolnya tanggul dari Sungai Pedindang.
Menurut warga, Sungai Parit Lalang meluap dan menyebabkan banjir lantaran diguyur hujan beberapa hari belakangan ini.